Seluruh seri yang ada dalam Super Adventure Supermoto Race seri kejuaraan nasional 2022.
Rampung dijalani oleh para pembalap dari seluruh kelas yang dipertandingkan.
Kelas FFA 250 cc sekaligus kelas utama yang dilombakan dalam kejurnas kali ini.
Dimenangkan oleh pembalap tanah air asal Kota Malang, yakni Farudila Adam Taufan.
Di mana pada balapan final yang dilakukan di sirkuit parkir barat JIExpo Kemayoran pada 28 Oktober Sabtu malam tersebut.
Juga banyak diwarnai drama dan aksi susul menyusul antara pembalap.
Selain Farudila, pembalap nasional Indonesia lainnya yakni Tommy Salim.
Juga berhasil meraih juara harapan setelah mengisi klasemen di posisi kedua.
Dari total 5 seri balapan yang diselenggarakan musim ini.
Sementara mantan pembalap Grand Prix Moto2 Doni Tata Pradita yang juga berpartisipasi dalam ajang kejurnas ini.
Harus puas berada di posisi keempat klasemen.
Dengan hasil ini, maka Farudila Adam resmi ditetapkan sebagai juara umum dari Super Adventure.
Supermoto Race Seri Kejurnas 2022.
Alhamdulillah berjalan dengan lancar.
Saya bisa meraih juara nasional di tahun
2023 ini. Apa sih yang menjadi kesulitan selama menjalani seluruh seri yang ada?
Yang menjadi kesulitan melawan diri saya sendiri.
Karena gimana ya, terkadang kita menganggap.
Kalau sudah nomor satu itu sering menganggap lawan sebagai remeh.
Remehkan gitu loh. Ya, menurut saya ya seri kelima ini karena saya apa ya sedikit nervous gitu loh.
Akan juara nasional kayak kurang lepas mainnya, kurang enjoy seperti seri 1, 2, 3, dan 4.
Dari segi trek di seri kelima ini sirkuitnya kecil sama aspalnya kurang mulus ya.
Kurang banyak pasir gitu.
Tapi ya greget aja mainnya, seru-seru.
Tak hanya itu, di kelas khusus FFA 450 cc yang juga diikuti oleh dua pembalap mancanegara asal Prancis.
Yakni Jermain Vincent dan Sylvain Bidal.
Juga menampilkan banyak aksi memukau.
Jerman menyebut talenta pembalap nasional Indonesia sudah berada di tingkat yang baik.
Dan performanya bisa terus ditingkatkan.
Baik Germain dan Sylvain juga menyampaikan soal harapannya untuk ajang balap supermoto di Indonesia.
Agar bisa semakin berkembang dan diminati oleh banyak masyarakat luas.
Kejurnas balapan supermoto ini sendiri direncanakan akan kembali berlanjut di musim 2024 mendatang.
Baramaestro, Jakarta.